Berlian seberat 222 gram milik Korising, warga Sidrap, Sulawesi Selatan telah dinilai.
Berlian seberat 222 gram milik Corrie Singh mulai dilirik pecinta batu mulia Nick Rian Asmi.
Seorang pengusaha berlian pun tertarik untuk menguji keaslian berlian warga desa Bulu Cenrana.
Kecamatan Puturiawa, Kabupaten Sidrap, Sulawesi Selatan tersebut.
Jika terbukti asli, maka taksiran harga berdasarkan hitungan gram bisa mencapai 8,3 triliun rupiah.
Walau demikian masih perlu dilakukan uji laboratorium untuk hasil yang lebih akurat.
Saya pastikan ya ini memang ya untuk sementara ya diduga.
Ya, diduga sejenis batu berlian.
Diduga, karena ini kan belum hasil lab yang sesungguhnya ya.
Kalau selesai di lab itu baru dia akan buktikan yang sesuai nggak.
99%. Mudah-mudahan nggak meleset seperti itu.